Challenge sih intinya ibu tuh gini, ini kan.
Gini, ini kan partai pelopor. Kita tentu.
Mesti ada disiplin organisasi, tentu juga kita juga mesti urus buruh, petani, nelayan kan.
Nah, sebenarnya setiap titik-titik rumah itu kan ada wakilnya kita.
Ada struktural, ada yang legislatif, ada eksekutif.
Masa sih bisa ada orang stunting, ada harusnya kan masyarakat ada kebutuhan apa, butuh solusi apa.
PDI Perjuangan siap dong untuk membantu menyelesaikannya.
Ada DPD 1, ada DPR RI gitu loh. Nah, tugas saya itu buat bantu supaya rakyat itu.
Ada urus mungkin kayak gitu ya. Lebih ke pemikiran. Pemikiran kita sampaikan kemarin kan di komisi.
Yang kedua kan, kita sampaikan gimana untuk kesejahteraan rakyat itu, gimana caranya bantu nelayan.
Untuk petani juga sama buruh. Nah, saya sudah sampaikan kemarin itu dijadikan rekomendasi. Tadi sudah jadi rekomendasi.
Saya kira ya DPD terima kasih, tapi kan penugasan kan dari partai ya nanti ya.
Saya Tifa Solesa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.